Sampai Pak Prabu Wijaya tahu musuh besarnya itu masih hidup, dia tidak akan mungkin mau menghilangkan kesempatan dua kali untuk melenyapkan.
Laki-laki itu. Dan ini juga untuk kepentingan keluarga laki-laki itu.
Demi Amira dan demi ibunya Amira.
Demi mereka, demi keluarga mereka.
Jadi supaya mereka bersatu lagi itu demi mereka.
Kamu lihat kan?
Dan kamu tahu sendiri bagaimana seorang Prabu Wijaya.
Dia tidak segan-segan untuk mencelakakan apalagi membunuh orang lain.
Kalau sampai Brawijaya tahu laki-laki itu masih hidup.
Bagaimana dengan Amira?
Kamu mau menanggung risiko kalau Amira harus kehilangan ayahnya?
Kalau Prabu Wijaya benar-benar tahu sekarang bapak ini masih hidup.
Dia pasti akan coba mau bunuh lagi.
Mbak belum bisa pulang sebelum biaya perawatan Mbak dibayar.
Saya harus cari uang buat bisa bayar, Mbak.
Kalau ibu saya cari uang sendiri nggak akan bisa.
Saya janji saya akan pasti balik lagi untuk bayar, Mbak. Saya mohon.
Ini sudah prosedur dari rumah sakit.
Mbak nggak bisa pulang sebelum biaya perawatan rumah sakitnya dibayar lunas.
Ternyata dia sudah baikan.
Buktinya dia sudah bisa jalan-jalan.
Sebenarnya buat apa saya datang ke rumah sakit ini?
Cuma buat melihat anak Ihsan itu.
Mbak silakan deh tahan identitas saya atau semua barang-barang saya.
Kok bisa di sini, Pak?
Bukan urusan kamu.
Jadi kamu sudah sembuh.
Jadi ibu kamu juga bisa berhenti mengungkit-ungkit masalah donor darah itu.
Kenapa saya begitu lega dia baik-baik saja ya?
Bagus, kamu baik-baik saja.
Minggir, saya mau lewat.
Surti, aku sudah di depan rumah.
Ya, kamu cepat.
Tadinya saya mau ketemu Surti.
Tapi ya nanti sajalah.
Tapi aku ingat banget, Man, kalau nyokap aku itu.
Dan dia menggunakan tongkat dan kalau nggak salah tangannya itu gemuk, Man.
Dia juga mencoba mengasih aku makanan.
Tapi aku sengaja mencakar tangan kanannya, Pak.
Karena Non Zaira kan?
Buat apa dia cakar saya?
Saya nggak ada masalah sama dia.
Waktu itu saya ketemu Bapak di daerah Non Zaira disekap.
Dan Bapak sengaja kasih tahu saya jalan yang salah.
Dan Nonzara pernah bilang sama aku.
Dia pernah cakar orang yang nyekap dia.
Dan orang itu pakai tongkat.
Dan setahu saya, Non Zaira nggak kenal orang yang pakai tongkat selain Bapak.
Jadi Bapak kan yang cekap dia?
Awas ya, Pak.
Papa berani macam-macam sama Zaira.
Kamu jangan sekali-sekali nggak sopan sama dia, Man.
Kamu nggak boleh kurang ajar sama dia.
Kamu bisa jadi anak durhaka, Man.
Emang dia siapa sih, Bude?
Ada hubungannya apa sama saya?
Kenapa saya jadi anak durhaka?
Dia kan teman lama Bude, Man.
Dia sama seperti Pakde kamu.
Man, Bude kan udah ngajarin kamu untuk sopan sama yang lebih tuaan.
Oh ya, kamu dicariin sama Non Zaira.
Tapi Bude,
Rizky.

makasih udah jungguh ken
tetapi aku udah nggak papa kok
tapi aku udah gak apa apa kok
Aku pengen nanya-nanya sedikit tentang papa kamu.
Memang mirip banget, Ki.
Makanya awalnya aku nggak percayakan kalau itu papa kamu.
Karena memang mirip banget sama ayah aku.
Kalau boleh tahu aku mau tahu.
Papa kamu kira-kira meninggalnya kapan ya?
Maksud aku, di mana lokasi kejadiannya?
Syukur ya, Pak.
Mama senang sekali.
Hasil check up sudah keluar.
Ternyata kesehatan papa sekarang sudah mulai membaik.
Mama tidak perlu khawatir lagi.
Aini juga bersyukur.
Nggak bisa ya, nggak cari perhatian.
Gak mau kalah banget.
Iya, tahu nih.
Jangan ribut terus.
Kalian duluan saja ke mobil.
Saya ada sesuatu yang masih tertinggal di sana.
Harus ambil dulu ya.
Biar Mama atau Mesya aja yang ngambil, bisa?
Tidak usah, Malena.
Biar saya sendiri.
luar sebentar saja
ya terima kasih
Ada yang bisa saya bantu, Pak?
Saya mau membayar tagihan rumah sakit atas pasien nama Amira.
Boleh saya minta tagihannya?
Tunggu sebentar ya, Pak.
Ini Pak, tagihan atas nama Ibu Amira telah lunas.
Terima kasih banyak ya, Pak.
ya terima kasih
terima kasih staying healthy
Buat apa nih?
Apa nggak salah ya, Pak, ngurusin tagihannya Amira?
Kalian jangan langsung menuduh Papa seperti itu.
Papa membayar tagihan Amira supaya dia segera keluar dari rumah sakit ini.
Dan Bapak bisa langsung mengurus proses tuntutannya.
Dan mereka sekeluarga bisa langsung dipenjara.
Kalau dia terus-menerus ada di sini, bagaimana kita menuntut mereka?
Iya, tapi kenapa harus kita yang bayar?
Kenapa nggak mereka aja yang bayar sendiri?
Malena, kalian pikir mereka itu orang mampu?
Mana sanggup mereka.
Tapi itu bukan urusan kita, Pa.
Kita nggak perlu bayarin Amira segala.
Iya, siapa suruh jadi orang miskin.
Saya nggak butuh bantuan dari pembunuh seperti kamu.
Jangan bicara sembarangan kamu.
Jangan kalian pikir saya membayar tagihan Amirah.
Karena saya sudah bersikap baik dengan kalian.
Saya mau Amira keluar dari rumah sakit ini segera.
Supaya dia bisa dengan leluasa melakukan sesuatu dengan kalian.

Dasar kamu laki-laki kejam!
Saya tahu rencana buruk kamu.
Ambil, ambil semua uang kamu itu, ambil. Rizky itu ibu aku. Oh, dasar kamu.

Di sini. Ini semua.
Gara-gara dia, Amira.
Dia selalu membuat
Ya kamu ya, manusia yang gak
tapi kalau ada isinya apa

Pak Prabu yang bayarin rumah sakit Amira, Bu.
Ibu tahu rencana busuknya dia.
Ibu nggak sudi nerima bantuan dari dia, Amira, ha?
Orang jahat kayak dia itu nggak pantas.
Dia itu kalah bersaing sama ayah kamu, Amira.
Dan kita yang jadi sasarannya.
Ibu, ibu, udah, Bu.
Bu, jangan marah-marah di sini, nggak enak dilihatin banyak orang dong, Bu.
Nanti kita ganti semuanya.
Amira kerja, Ibu juga kerja ya, Bu.
Ibu tenang sekarang.
Pokoknya ibu nggak sudi.
Ibu masuk.
Membunuh kamu.
Kalian gak usah ikut ikutan.
Kenapa kamu harus kasar dan mendorong Amira seperti ini?
Dia itu anak kamu sendiri.